Terima kasih, Tifal. Kita awali Kompas Petang informasi kecelakaan lalu lintas, Saudara.
Diduga tidak kuat menanjak di jalan tol Cipularang kilometer 9.
Melalui jalur ini. Antisipasi kemacetan panjang, petugas PJR Tol Cipularang dan Jasa Marga.
Memindahkan peti kemas kontainer ke bahu jalan sambil menunggu alat berat.
Tidak ada korban jiwa dan luka dalam peristiwa ini.
Jadi kronologisnya itu dia nanjak, begitu nanjak dia nggak kuat karena bebannya mungkin terlalu berat.
Mundur sebentar, lanjut kepalanya itu melingkar, sehingga untuk kontainernya jatuh.
Sementara dia jatuh, sopir melarikan diri dengan keneknya.
Tidak jauh setelah kita evakuasi pakai komo, kita pinggirkan untuk kontainernya seperti ini.
Bisa dilihat sudah minggir, baru kendaraan terbuka semuanya.